Yang kami mau adalah kesejahteraan dan perdamaian.
Dan kami senang menjadi bagian dari kerajaan Pajajaran.
Baiklah, tidak apa-apa kalau Gusti tidak mau.
Tapi asalkan Gusti tahu.
Kalau aku mau, sendirian saja aku dapat menghancurkan kerajaan sekecil ini.
Syukurlah kalau Raden membaik.
Sebaiknya Raden ganti pakaian Raden.
Dan Raden segera beristirahat.
Supaya Raden cepat sembuh.
Dan kita bisa kembali ke Pajajaran.
Aku akan keluar mencari obat-obatan.
Dan mencari makanan untuk kita, Raden.
Kita berdoa untuk kesembuhan putra kita.
Kumaha? Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah.
Untuk memberontak ke Pajajaran.
Kalau Gusti bersedia bekerja sama dengan kami.
Gusti akan mendapatkan sepertiga dari wilayah Pajajaran.
Kalau kita sudah berhasil menggulingkan Pajajaran.
Aku tidak mau ikut keinginan kamu itu.
Memang kerajaan kecil.
Tapi sepanjang sejarahnya.
Kerajaan ini tidak pernah berminat.
Untuk memberontak pada Pajajaran.
Yang kami mau adalah.
Kesejahteraan dan perdamaian.
Dan kami senang.
Menjadi bagian dari kerajaan Pajajaran.
Tidak apa-apa kalau Gusti tidak mau.
Tapi asalkan Gusti tahu.
Kalau aku mau.
Sendirian saja aku dapat.
Menghancurkan kerajaan sekecil ini.
Kamu datang ke sini bukan hanya menghina aku.
Tapi juga merendahkan kerajaan Windu Herang.
Benar-benar kepingin mati.
Ringkus pemuda ini.
Dia harus dihukum mati.

Aku
Beberapa tahap tidak.